Apa yang memantik kemudian sampai keluar wacana ini?
Karena kalau hoax kan beredarnya juga sudah lama, tapi baru sepekan terakhir lah ini rame.
Ya, jadi gini, yang pertama adalah kita memahami dulu konteksnya.
Jadi konteks yang mari kita pahami konteks di mana apa yang disampaikan oleh Pak Wiranto tadi.
Bahwa sekarang ini yang pertama adalah bahwa ada sebuah eskalasi hoax.
Karena hoax itu kalau kita baca di Undang-Undang ITE itu dimensinya banyak.
Sebenarnya lebih banyak didominasi hoax yang kaitan dengan jual beli itu apa namanya, jual beli transaksi perdagangan ya.
Terus ada hoax yang sekedar untuk memutarbalikkan fakta.
Nah, sekarang yang.
Rame itu adalah hoax yang sifatnya menakut-nakuti.
Ada yang mengatakan bahwa nanti kalau menang ini akan terjadi chaos.
Kalau menang ini akan jadi people power.
Pemilu akan curang.
Dan ini terus belum lagi nanti akan ada dikuasai oleh istilahnya kekuatan asing dan lain sebagainya gitu.
Nah, ini masyarakat itu menjadi takut.
Dan itu faktual.
Banyak sekali, terutama maaf kelompok etnik tertentu yang sudah mengatakan bahwa pemilunya akan aman nggak ya gitu.
Nah, dan bahkan mereka sudah.
Kalau gitu ada yang masyarakat memang yang hatinya tipis dan rasanya semua tipis itu merencanakan akan keluar negeri misalnya pada saat pemilu.
Dan itu artinya dia tidak akan berprestasi dalam demokrasi gitu.
Jadi di sini hoax dimensinya ketakutan.
Nah, Soekarno itu dominasinya itu.
Nah, sekarang kita lihat ya tentang terorisme.
Saya tadi sudah periksa itu definisi tentang terorisme.
Jadi ada kekerasan, ada pengerusakan.
Kekerasan atau ancaman yang menimbulkan suasana teror atau rasa takut secara meluas. Ya.
Jadi elemen paling penting di dalam definisi teror itu adalah ketakutan itu sendiri sebenarnya. Ya.
Ketakutan maksudnya apa?
Jadi terorisme itu kan extraordinary crime ya.
Kriminal luar biasa.
Tapi bottom line tujuan daripada teror itu adalah sebenarnya indirect target bahasa.
Jadi target yang tidak langsung.
Bedanya misalnya begini.
Kalau saya nyopet atau membunuh, kalau saya itu bukan teror, itu bunuh aja.
Targetnya meninggal selesai gitu.
Tapi kalau teror itu setelah saya bunuh jebret, yang lain biar takut kayak seakan-akan kayak mau dibunuh gitu.
Jadi di situ ada elemen.
Pak Wiranto itu melihat kedua elemen ini.
Jadi produknya sama-sama ketakutan.
Ya, dari kalau ketakutan ini ya kan tadi mewacanakan.
Jadi mengangkat satu idea.
Hukum itu memang hukum di dalam satu masyarakat itu kan memang bertugas sebagai norma.
Itu untuk mengatasi masalah masalah yang berkembang.
Jadi situ apa gagasan Pak Wiranto atau pendapat yang dilontarkan Pak Wiranto.
Jadi kalau misalnya ini memandangnya seperti itu kan ini berarti kembali lagi soal tafsir ya.
Mas Isnur, dari tafsir apa ya kalau misalnya Anda melihatnya ini?
Jadi ini menandakan menurut kami ketidakpahaman dan ketidakdetailian Pak Wiranto dalam membaca pasal.
Pasal itu disusun, dibuat dengan sangat strict.
Disusun dengan sedemikian rupa unsurnya harus lengkap.
Apa? Jadi tidak bisa melihat hanya definisi saja di undang-undang.
Kita bisa lihat unsurnya terorisme itu bukan hanya ketakutan.
Tapi dia misalnya menimbulkan korban yang bersifat massal.
Kerusakan atau kehancuran yang terhadap objek vital.
Ada motif dan lain lainnya.
Maka kemudian wajar kalau polisi jadi bertanya.
Nggak bisa begitu, Pak.
Saya mendengar membaca berita, dilihat dulu latar belakangnya bagaimana.
Unsur kesengajaannya seperti apa.
Intimidasi psikologis seperti apa.
Analisanya harus komprehensif.
Termasuk keterkaitan dengan kelompok-kelompok teror atau tidak itu juga dilihat.
Hati-hati menafsirkan pasal yang sudah sangat detail.
Pasal itu nggak perlu ditafsirkan lagi.
Jadi kalau saya menginjam bahasanya Pak Nasir Jamil, ini emang ngawur gitu.
Dan ini berbahaya, Mbak.
Karena sangat beda pelakuan.
Tindakan aparat dari terorisme dan pidana biasa.
Kalau di pidana biasa penangkapan satu hari.
Di pidana biasa penahanan 20 hari.
Kalau di apa namanya terorisme bisa 60 hari.
Itu bayangkan orang hanya berbuat hoax.
Dan mungkin dianggap.
Terorisme diperlakukan seperti teroris.
Dituduh teroris pula.
Disidangkan, dipenjara, ditahan dengan undang teroris juga.
Itu justru jangan-jangan.
Ucapan ini menakuti warga.
Membuat teror keluarga dalam bahasanya Douglas Harper gitu ya.
Ini kebijakan yang justru meneror warga.
Serba takut untuk berbicara.
Dituduh hoax, dituduh teroris.
Dan ditangkap dengan Densus gitu tiba-tiba.
Saya pikir itu ucapan yang seharusnya tidak keluar dari Menko Polhukam ya.
Point of view seperti itu juga?
Dengan jabatan sekali Menko Polhukam.
Harusnya dia memberikan kepastian hukum.
Bukan memberikan tafsir yang meluas.
Tapi sebenarnya Pak Yunan.
Ini kan kemudian disampaikan juga oleh Pak Wiranto.
Bahwa wacana ini akan diterapkan pada saat pemilu.
Artinya spesifik sekali.
Dan kebetulan petahana juga di sini maju lagi.
Jadi ini akan menimbulkan dugaan dugaan yang sangat liar.
Sekarang bahwa sebenarnya selama ini juga akan diposisikan salah satu calon saja yang diserang oleh hoax gitu.
Jadi ini akan menimbulkan dugaan ke sana.
Bahwa ada permainan, ada ketakutan sebenarnya dari pemerintah.
Jadi yang pertama saya mau klarifikasi.
Terorisme sebagai sebuah istilah yang baku.
Itu memang ada di dalam undang undang terorisme.
Tetapi banyak sekali elemen elemen substantif.
Daripada terorisme itu ada di undang-undang lain.
Misalnya undang-undang penerbangan.
Itu sama sekali tidak disebutkan.
Satupun kata-kata terorisme.
ICAO segala macam.
Pembajakan, sabotase, dan lain sebagainya.
Itu ada namanya unlawful interference.
Tetapi itu secara substansif itu teror.
Secara substansif itu teror. Gitu.
Karena menimbulkan ketakutan itu.
Ketakutan, ya dan sama.
Nanti kalau itu di luar kelakuan kelakuan itu di luar penerbangan.
Itu disebut teror juga.
Misalnya di hukum laut.
Itu ada namanya armed robbery.
Apa namanya, perampokan.
Terus juga apa namanya penculikan.
Yang seperti terjadi Abu Sayyaf dan sebagainya.
Itu teror sebenarnya gitu loh.
Nah, jadi saya lebih membaca keinginan Pak Wiranto itu pertama.
Itu bukan kemudian dengan kan istilahnya satu kreativitas.
Sebuah gagasan yang dilemparkan untuk mengatasi persoalan.
Hoax itu sudah begitu masif gitu loh.
Undang-undang ITE menurut Anda tidak seberapa kuat untuk itu?
Ya, gini, jadi undang-undang ITE itu memang ada.
Tapi kalau dilihat pasal pasal dominannya itu.
Itu lebih kepada penipuan bisnis.
Terus apa namanya ya penyebaran informasi.
Tetapi tidak semuanya berkaitan dengan satu ketakutan.
Dan untuk menyaksikan video lengkapnya,
Klik link di bawah ini.